Istri-istri pelaku aksi teror di Poso mencoba lepas dari stigma.
Mereka berusaha bangkit dari keterpurukan agar anak-anak mereka kelak tidak mengikuti jejak sang ayah.
Mereka mencoba membuka diri agar bisa dipahami dan memahami dunia luar.
Ala militer di tangan JK. Dan pelaku pembunuhan dua anggota intelijen Polres Poso. A. Ana. Tu. Dela. Sim. Oh. Anak pertamanya lumpuh.
Sementara anak ketiganya mengalami Down syndrome. Pintar. Siapa yang pintar?
Di saat suaminya menjalani hukuman, Nurmin hidup dari bantuan saudara dan kerabat.
Yang pertama kan nggak bisa jalan.
Terus yang alhamdulillah yang kedua sehat, perempuan.
Yang ketiga belum jalan juga, tapi sudah duduk.
Berarti butuh perhatian khusus juga dari Mbak Nurmi ya? Iya.
Kalau ayahnya untuk sementara waktu tidak bisa ke rumah.
Bagaimana dengan anak-anak yang biasanya bisa menanyakan ayahnya?
Apalagi dalam waktu pengejaran kala itu.
Ya, misalnya kan kalau nanya, ayah ke mana katanya.
Pergi cari uang. Ya, jawab begitu aja.
Umi Syifa alias Lasmi adalah janda almarhum Aziz Tamanjeka.
Yang tewas saat penyergapan di Poso Pesisir Utara pada Mei 2015.
Ia ingin meyakinkan warga sekitar bahwa ketiga anaknya bukan calon teroris.
Walaupun ayah mereka adalah anggota kelompok.
Santoso.
Yang membunuh dua polisi pada 2012.
Pertama kali Umi Syifa bersama dengan keluarga, mungkin dengan anak-anak juga.
Tahu tentang suami tertangkap tapi sudah tidak bernyawa.
Itu seperti apa?
Ya, sedih banget.
Sedih bagaimana ya.
Pastinya rasa sedih kalau kehilangan orang yang
Sangat kita cintai.
Tapi setelah ini, demi anak-anak, Umi Syifa juga harus menjalani hidup pastinya.
Selanjutnya seperti apa rencana Umi Syifa ke depannya untuk setidaknya membangun kehidupan kembali bersama anak-anak?
Pengennya sih anak-anak saya itu bisa sekolah lah.
Semoga anak saya itu bisa bermanfaat untuk masyarakat.
Mereka mencoba melepas stigma yang melekat dan hidup membaur dengan masyarakat setempat.
Mereka membuka diri untuk bisa dipahami dan memahami dunia luar.